Ya, mungkin hanya ramalan saja ya, kayak ahli nujum.
Kalau apa yang dikatakan Djarot Saiful Hidayat itu.
Ya, mungkin hanya ramalan saja ya, kayak ahli nujum.
Tapi intinya bahwa Pak Prabowo itu.
Kita ketahui beliau mantan militer yang sudah 25 tahun.
Tidak berkecimpung lagi di militer.
Dan terakhir beliau itu adalah ketua Partai Gerindra.
Dan kita ketahui bahwa beliau tidak menggunakan cara-cara militer.
Hingga Partai Gerindra itu sukses dan besar ya.
Dan juga sebenarnya nggak ada masalah.
Ada banyak tokoh-tokoh besar militer, mantan militer.
Yang berhasil memerintah ya.
Kayak di Amerika dia ada Eisenhower, Washington.
Terus kalau kita di Indonesia nggak usah jauh-jauh ya.
Pak SBY, mantan Jenderal Bintang 4.
Yang juga militer dan cukup bagus dan berhasil ya.
Dan pendekatannya bukan pendekatan militer.
Dan kita ketahui sendiri juga Pak Prabowo ini.
Menjadi ketua Partai Gerindra dan juga sekarang presiden itu.
Bukan karena untuk penguatan militer ya.
Tapi benar-benar keterpanggilan beliau untuk mensejahterakan rakyat.
Itu yang sering beliau ungkapkan.
Kita ingat Pak Prabowo ini sosok yang sebenarnya halus.
Nggak semua orang loh memiara kucing.
Dan kepada kayak kita-kita itu kadang-kadang di TKN itu beliau begitu humble ya, salaman.
Terus kadang-kadang sampai beliau tuh main mata.
Terus nepuk-nepuk pundak kita gitu loh.
Dan itu bukan hanya di kita ya.
Yang di TKN, di rakyat pun sama ya.
Beliau bagaimana bersentuhan dengan rakyat kecil.
Kayak dulu pernah ada TKW yang mau dihukum mati ya di Malaysia.
Itu Pak Prabowo bukan seorang pejabat.
Ya kan, dia hanya ketua Partai Gerindra.
Tapi beliau mau mengurus itu.
Bahwa dia punya budi pekerti yang halus.
Apalagi beliau sekarang udah sering sama Pak Jokowi ya.
Jadi menurut saya nggak ada alasan ya.
Beliau untuk menggunakan pendekatan militer itu.
Untuk memerintah di Indonesia itu menurut saya itu.
Kalau apa yang dikatakan sementara orang itu.
Itu mereka kayak ahli nujum aja, kayak peramal aja.
Cuman mau bikin isu aja atau gimana, Bang, dari PDIP sendiri?
Mungkin penggirikan opini yang buruk ya.
Ya mungkin juga kan mereka juga masih galau kalah kan.
Biasa orang belum bisa move on itu.